Pihak Puskesmas Kecamatan Sawah Besar, Jakarta Pusat melakukan upaya tracing dengan menggelar swab PCR on the spot atau di lokasi terhadap 60 penghuni rumah kos.
Setelah dua orang penghuni lainnya terkonfirmasi positif COVID-19 pada Jumat pagi.
Petugas mendatangi satu persatu pintu kamar kos lantaran tak semua penghuni kos mau melakukan tes swab PCR.
Tapi memang sebelumnya nggak dikasih tahu, Mas, ya? Belum ada dikasih tahu sih. Saya juga kaget tadi pas digedor-gedor. Target hari ini sekitar 60. Ini belum. Jadi memang kita dadakan, sehingga kalaupun tadi ada yang keluar memang murni karena dia mau kerja dan dia nggak tahu kalau hari ini ada swab.
Selain upaya tracing, petugas juga akan melakukan sterilisasi dengan menyemprotkan cairan disinfektan ke dalam kamar kos untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Tim Liputan.